Ya, meski tidak mengikuti kompetisi, klub Arema Indonesia melakukan launching tim dan jersey kesebelasan.
Launching ini dilakukan sebagai langkah serius mempersiapkan diri untuk mengikuti kompetisi resmi dari PSSI.
Launching tim dan jersey Arema Indonesia digelar secara sederhana dengan memotong tumpeng di kediaman pendiri Arema Indonesia,
Almarhum Luki Acub Zainal.
Launching ini diikuti beberapa pemain Arema Indonesia seperti Diki Firasat, Herman Romansyah, Maulana, dan Dani Prasetyo.
Launching ini sendiri sebagai jawaban atas keraguan keberadaan tim Arema Indonesia yang vakum pasca pembekuan PSSI oleh Menpora.
arema indonesia merupakan klub sepak bola yang berdiri tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Saat terjadi dualisme kompetisi, yakni IPL dan ISL, klub Arema juga mengalami dualisme.
Arema Indonesia bermain di IPL, sementara sebagian manajemen membentuk klub baru yang dikenal dengan tim Arema Cronus yang berlaga di ISL.
Saat kompetisi IPL bubar, klub Arema Indonesia seakan mati suri dan tinggal Arema Cronus.
kini setelah berjalan klub arema indonesia berjalan ke tempat lain
Puluhan ribu Aremania kembali menginginkan klub kesayangannya berlaga di kompetisi resmi.
Harapannya kami sebagai pemain, kita rindu untuk bermain di tim Arema lagi dan mengikuti kompetisi yang resmi.
Kalau ngomongin target, Mas, dengan Arema Indonesia bagaimana, Mas?
Target kami saat ini kita minta diakuin dulu.
Keseriusan Arema Indonesia juga terlihat dengan rencana laga uji coba dalam waktu dekat.
Tim Arema Indonesia akan melakukan serangkaian uji coba menghadapi Persebaya Surabaya dan mengikuti turnamen trofeo.